Mau ketemu Ani, Nyak.
Aninya kagak ada di rumah.
Lu kagak percaya sama gua?
Ya udah, sana pergi.
Atau lu mau bantuin gua bersihin lubang angin?
Gak usah, Nyak, makasih. Mari.
Maaf Pak Sofian, saya mau nanya, boleh nggak?
Tapi jangan lama-lama, saya buru-buru.
Iya, Pak. Pertanyaan saya, parfum yang cocok untuk cewek apa ya, Pak?
Oh itu, begini.
Menurut artikel yang saya baca, parfum wanita itu terdiri dari tiga golongan.
Pertama, yang terlaris.
Kedua yang tahan lama.
Ketiga yang disukai pria.
Nah, yang terlaris ini itu bisa di.
Maaf, Pak, saya nggak jadi nanyanya.
Kang Tisna gimana sih? Tadi saya disuruh menjelaskan.
Sekarang saya sudah menjelaskan.
Maaf, soalnya yang Bapak jelasin nggak ada parfum yang termurahnya.
Kang, buat cinta itu tidak ada istilah mahal ataupun murah.
Oh, jadi yang sedang-sedang aja ya, Pak?
Saya terlambat. Mari.
Kang Tisna, kalau mau tahu lagi lebih dalam soal parfum, nanti malam ke rumah saya jelaskan ya.
Bukan itu maksud saya, Pak.
Kopi pahit segelas kecil.
Tumben gelas kecil.
Biasanya kalau pesen kopi pahit gelas gede.
Itu kalau saya lagi sedih banget, Pok.
Oh, jadi kalau gelas kecil sedihnya dikit dong.
Emang saya lagi pengen minum kopi pahit aja.
Berarti bener dong kata Ustadz.
Kalau niat jahat itu susah kabulnya, Pur.
Tunggu Mas Pur ya.
Eh, mau ke mana lu?
Ke rumah gebetan saya dong.
Simpen aja dulu, Pok. Ntar saya minum lagi.
Ini minum sekarang juga.
Udah, Pok, udah saya minum.
Apalagi sih, Po?
Panggil saya Mbak.
ah sudah lah putri martin
Sekali lagi Abang panggil saya Mbak.
Nah, gitu dong.
Ih, Mas Pur.
Ani, apa yang bisa gue bantu buat kamu?
Aku mau minta tolong ini anterin ke rumah emak.
Itu emaknya Mpok Tati.
Mertuanya Bang Ojak.
Tapi gue pengen ngeliatin sesuatu ke kamu.
Ih, handphonenya lowbat ya?
Emangnya Mas Pur mau nunjukin apaan sih?
Dari tadi saya penasaran parfum yang dipakainya mereknya apa, harganya berapa.
Kenapa lu tanya parfum gue?
Lo mau beli?
Gak usah banyak tanya deh.
Ini parfum hadiah dari temen gue.
Di sini juga gak ada yang jual.
Bang Gopur.
Saya anterin.
Kenapa nggak mau saya
Assalamualaikum. Mak. Mak. Assalamualaikum.
Yang ada di rumah. Masa? Ke mana ya?
Bang? Mana gua tahu.
yang terakhir itu

bawel apa sih lu

kemana ya bang

Ini di pangkalan ojek.
Lagi nungguin tukang ojek.
Nih Bang, makasih ya.
Pur, kamu udah jadi?
Liatin videonya ke.
Itu apa, Pur?
Kayaknya sih parfum.
Parfum buat siapa?
Kamu beli di mana?
Kasih tahu saya dong, Pur.
Masa nanya nanya aja nggak boleh, Pur?
Sejak kapan sih?
Sejak lu nanya-nanya.
Sampai jumpa.
aku pikir aku bisa bikin
saya sendiri tuh
dulu barang barang ketat